Bagi kebanyakan anak perempuan, menekuni olahraga sepak bola mungkin hal yang kurang lazim.
Namun di usianya yang belum genap 15 tahun, Zahra Musdalifah.
Ini mengikuti kompetisi sepak bola dengan anak laki-laki dan sudah sering meraih gelar juara.

Saya pemain sepak bola dari tim Masio Papa Kinti.
Prestasi yang sangat membanggakan itu waktu aku ada di Norwegia.
Itu aku menjuarai juara satu, ini salah satu medalinya.
Kita di sana ngelawan tuan rumah dan itu yang tersulit dari semua yang kita lawan.
Terus kita di situ nggak pernah seri, nggak pernah kalah, dan kita menang terus.
Itu kita ke sana pakai klub Asiop Apakinti.
Di situ waktu aku masih usia 12 tahun.
Jadi aku dulu diajakin papa kan main futsal.
Aku cuman kayak tendang-tendang ke dinding lah, apalah gitu kan.
Selama 2 tahun aku kayak gitu doang.
Terus lama-kelamaan di situ aku udah bisa shooting, passing, juggling, dan lain-lain.
Terus papa lihat, wah kamu punya kelebihan ya, padahal nggak ada yang ngajarin gitu.
Akhirnya papa ngelesin aku deh di SSB pertama kan.
Udah satu tahunan aku udah ikut turnamen.
Sana sini, udah ikut kompetisi, ya kan.
Akhirnya lama-kelamaan aku pindah ke Asio Papa Kinti sampai sekarang.
Keseruannya, kayak kita gara-gara sepak bola ini punya banyak teman.
Bisa berkomunikasi ke mana-mana, kayak mendapatkan info baru gitu.
Apalagi yang ke luar negeri kan, punya teman-teman luar negeri baru gitu.
Asik asik bareng gitu loh.
Terus permainannya juga seru, kayak dapat bola, gocek, kayak.
Dapat lawan harus ke mana nih gitu.
Harus ada kayak buat pikiran jadi lebih cepat gitu loh.
Dulu takut sih.
Agak kayak, "Aduh, aku nggak mau, Mam, takut," kalau gitu-gitu.
Gak ada rasa takut gini-gini.
Mereka tuh sama aja, cewek cowok tuh sama.
Semenjak disupport kayak gitu sama papa mama, aku udah nggak takut lagi.
Itu waktu sekitar masih kecil, 12, 13-an.
Orang tua lah pastinya, keluarga, keluarga besar.
Gara-gara mereka, aku sampai sekarang sampai kayak gini masih terus lanjut main bola.
Kalau tanpa mereka mungkin aku kayak udah males.
Kayak orang banyak di luar, mereka nggak ada yang nganterin.
Kayak misalnya mama pada sibuk kerja atau apa, dia nggak jadi latihan, akhirnya jadi males.
Akhirnya nggak jadi.
Tapi karena mama papa ini kayak tiap hari tuh dia jemput, antar jemput aku terus dari sekolah.
Terus ke tempat latihan, kayak bener-bener nggak ada supir, nggak ada apa.
Dia terus yang nganterin aku sampai sekarang.
Di luar negeri, Neymar sama James Rodriguez.
Itu karena mereka main bola yang pertama bagus, yang kedua mereka juga ganteng.
Kalau di dalam negeri sekarang sampai sekarang belum ada.
Cita-cita aku menjadi pemain sepak bola profesional sebenarnya.
Aku rencana mau lanjut ke Jerman.
Aku lanjut karir sepak bola di sana.
Aku lanjutin bakat aku di sana sampai aku benar-benar nggak bisa melanjutkan lagi.